Bu Misna, ada yang bisa saya bantu, Bu?
Masih punya nyali kamu tinggal di wilayah sini?
Maksud ibu bagaimana?
Belum lama ini kan rumah kamu mau dibakar.
Terus rumah kamu juga dilemparin pakai batu.
Kamu masih mau aja tinggal di sini?
Kenapa kamu gak jual aja tanah dan rumah ini?
Oh, jadi ibu tahu siapa yang membakar rumah saya?
Dan siapa yang melempar surat kaleng kepada saya?
Iya, saya memang tahu.
Tapi perbuatan mereka tidak.
Dasar lembek kalian.
Katanya pembunuh bayaran.
Tapi membunuh satu orang saja yang namanya Burhan.
Kalian tidak mampu.
Lagi mujur aja tuh orang, Bu.
Tidak lama lagi kok, Bu.
Ibu akan mendapatkan mayat Burhan di jalanan.
Kalian emang pintar bohong.
Tapi praktiknya mana?
Uang aja terus yang kalian minta.
Benar Papa di penjara.
Kan Papa nggak mampu.
Aku dan Indah.
Kangen sama kamu.
Ya Allah, tolong lindungi suami hamba, ya Allah.
Pak Sarwana pelakunya. Aku harus minta maaf kepada dia.
Kenapa kamu pergi meninggalkan ibu, Nak?
Padahal ibu ingin melihat kamu sukses.
Nak. Ingin melihat kamu berkeluarga.
Tapi kamu kenapa pergi meninggalkan ibu?
Kenapa malam-malam ada di sini, Bu?
Ibu ingin dekat dengan Riko, Pak.
Ibu nggak mau.
Nanti apa kata orang kalau ibu malam-malam ada di kuburan?
Peduli apa kata orang, Pak.
Memangnya mereka peduli dengan kematian anak kita, Pak?
Sebelum Bapak paksa.
Seharusnya ibu bisa menerima kenyataan dan keadaan ini.
Kasian anaknya si Burhan.
Kalau saja bukan si Burhan pelakunya.
Anaknya itu sampai tidak bisa bertemu dengan bapaknya.
Entah kapan si Burhan itu baru muncul.
Jangan-jangan dia masih kecil.
Dia nggak tahu apa-apa.
Makanya, saya mau kasih pelajaran.
Biar dia ngerti.
Kita ini sudah cukup menderita, Bu.
Kenapa anak kecil yang nggak tahu apa-apa ikut juga menderita?
Kasian dia kan?
Kita menderita seperti ini juga akibat bapaknya.
Kalau dia yang melakukannya.
Kalau bukan bagaimana?
Ada apa sih di pikiran Bapak?
Seharusnya ibu itu bertanya pada diri ibu sendiri.
Kenapa ibu jadi kalap seperti ini?
Ida ingin Bapak.
Ketemu Bapak.
Ya. Bapak juga kangen.
Indah, sama ibunya Indah, ya. Dia pasti kembali.
Emangnya Bapak ketemu dengan Bapak Indah?
Adalah suatu tempat.
Tapi dia pesan supaya kamu jaga ibu kamu.
Dan dia juga bilang Indah harus bantu ibu.
Dia pasti kembali, dia juga kangen.
Kamu baik-baik ya sayang ya.
Bapak kenapa? Ingat dengan anak Bapak ya?
Bu Misna, ada yang bisa saya bantu, Bu?
Masih punya nyali kamu tinggal di wilayah sini?
Maksud ibu bagaimana?
Belum lama ini kan rumah kamu mau dibakar.
Terus rumah kamu juga dilemparin pakai batu.
Kamu masih mau aja tinggal di sini?
Kenapa kamu gak jual aja tanah dan rumah ini?
Oh, jadi ibu tahu siapa yang membakar rumah saya dan siapa yang melempar surat kaleng kepada saya?
bapak ibu mau
Saya memang tahu.
Tapi perbuatan mereka tidak sekejam apa yang suami kamu lakukan terhadap anak saya.
Ibu, suami saya tidak bersalah, Bu.
Pengadilan sudah memutuskan itu.
Apa bukti Ibu?
Sabar saya ada batasnya, Bu.
Saya capek dituduh terus yang bukan perbuatan saya.
Pak, kita harus kasih pelajaran terhadap perempuan ini.
Kalau bukan si Burhan, siapa lagi, Pak?
Bu, kita pulang, Bu.
Dasar pembunuh bayaran semprul.
Ngurus satu kerjaan aja nggak selesai-selesai.
Gue di sini.
Udah pada jago?
Gua mau ngerampas uang abang.
Udah jadi jago.
Aku harus menemui Bapak Sarwana dan istrinya.
Jelaskan semua hal tentang fitnah yang ditujukan.
Terhadap.
Yang tidak pernah aku lakukan sebelumnya.